Presiden Rusia Vladimir Putin menyatakan bahwa Rusia dan Ukraina adalah satu bangsa.
Saat berbicara dalam pertemuan Dewan Keamanan di Moskow pada Kamis waktu setempat.
Pertemuan ini membahas perjuangan para tentara Rusia yang gugur di Ukraina.
Dalam diskusinya, Putin mengaku merasa bangga bahwa dirinya merupakan bagian dari orang-orang multinasional Rusia yang perkasa dan kuat.
Putin menambahkan, ia tak akan pernah melepaskan keyakinan dirinya bahwa Rusia dan Ukraina adalah satu bangsa.
Putin juga memuji personel militer negara yang mengambil bagian dalam operasi Ukraina.
Di hari yang sama, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky meminta Presiden Rusia Vladimir Putin duduk bersama untuk membicarakan negosiasi.
Permintaan ini ia sampaikan ketika berbicara kepada wartawan di Kiev.
Господи, что ты хочешь от нас? Уйди.
Нашей земли. Не хочешь сейчас уйти?
Сядь со мной за стол переговоров. Я свободен. Сядь со мной. Только не надо 30.